Berburu barang bekas bisa menjadi pilihan tepat saat Anda ingin membeli barang dengan harga yang lebih murah.
Barang bekas tidak sama dengan barang yang tidak layak pakai.
Jika cermat memilih, Anda bisa mendapatkan barang bekas dengan kondisi yang masih layak pakai.
Kukuruyuk.com muncul untuk menjawab kebutuhan tersebut.
Memanfaatkan tren bisnis digital yang terus berkembang.
Kukuryuk.com menyediakan layanan penawaran barang refurbished dari distributor resmi.
Di mana pembeli dapat membeli barang yang sudah direkondisi dengan baik. Apa sih sebenarnya konsep barang refurbish yang ditawarkan Kukuruyuk ini? Refurbish itu kombinasi. Ada yang sebenarnya misalnya.
nah itu namanya barang bisa direfurbished gitu loh
Itu namanya barang bisa di refurbish gitu loh. Nah, tapi ada kombinasi juga, memang ada yang tadi bilang barang ditarik.
Karena misalnya kalau di dunia pembiayaan ya.
Biasa sih namanya pasti kalau ada 1.000 customers, apalagi kalau jumlahnya banyak.
Pasti ada sekian persen itu orangnya tidak bayar dengan lancar lah.
Nah, mau tidak mau akibatkan kita harus tarik barangnya.
Di dalam dunia refurbish itu ada barang bekas, ada barang yang ex display.
Ada juga barang yang sebenarnya nggak.
Pernah di display juga, ada di gudang.
Tapi karena barang itu sudah agak terlalu lama tidak diekspos.
Akhirnya mungkin barangnya masih bagus, tapi dusnya yang kurang bagus.
Atau ada kelengkapan yang mungkin hilang gitu loh.
Nah, jadi intinya sih jatuh ke tiga kategori ini.
Berawal dari banyaknya produsen elektronik dan rumah tangga.
Yang kesulitan dalam menjual kembali barang refurbishnya.
Web-based penyedia layanan penawaran barang refurbish ini.
Menyasar customer dengan daya beli rendah namun potensial.
Nah, waktu awal kita mulai Kukuruyuk.
Pertanyaan pertama yang kita tanya sendiri adalah,
Orang Indonesia tabu gak dengan beli barang bekas?
Orang itu tabu nggak beli barang second.
Untuk barang-barang kecil seperti kayak lemari es, TV, tabu nggak?
Mulailah dari sana ide ini.
Wah, sebenarnya pasar untuk yang apa namanya second hand atau refurbished item ini banyak.
Dan itu hanya untuk TV.
Belum termasuk untuk mesin cuci, untuk lemari es.
Itu juga punya market sendiri.
Untuk membangun bisnis ini,
Kukuruyuk menaruh investasi sebanyak 3 miliar di awal usahanya.
Di samping itu, tenaga profesional yang baik dan tim yang solid.
Menjadi investasi yang tidak bisa diukur nilainya.
Dunia digital tak lepas dari berbagai strategi pemasaran.
Untuk mendapatkan pelanggannya.
Apalagi sebagai pemain baru, Kukuruyuk menyadari.
Di lini barang refurbished, mereka masih berusaha menanamkan pemahaman yang baik.
Dan meyakinkan pelanggan tentang citra barang bekas ke masyarakat Indonesia.
Kita melewati Google Ads semua, terus dari mulut ke mulut juga.
Pada dasarnya kita ikut pameran.
Semua kita pada awal Kukur berdiri kita punya toko di toko offline di salah satu mall di Bekasi.
Jadi dari situ kita branding.
Kita bikin acara.
Kalau Ufurix ini memperkenalkan e-commerce refurbish di Indonesia.
Jadi customer yang kurang yakin dengan barangnya bisa langsung lihat langsung ke kita.
Melihat fisik fisik barangnya dan bisa langsung transaksi di tempat tersebut, Mbak.
Meski baru 3 tahun berdiri, kukurik.com sudah memiliki lebih dari 30 supplier tetap.
Yang rutin menawarkan barang-barangnya dengan omset ratusan juta rupiah per bulannya.
Harga produk yang ditawarkan pun beragam.
Mulai dari 150.000 hingga 5 juta rupiah tergantung merek dan grade yang tersedia.
Demi kepuasan pelanggan, kukuruk.com memberikan garansi selama 3 bulan pertama.
Di mana konsumen dapat menukarkan produk pada 10 hari pertama sejak pembelian produk.
Kukuruyuk.com berfokus pada penjualan produk-produk yang telah lulus uji kualitas.
Barang yang didapat dari distributor resmi dan telah lulus dari quality control.
Akan diukur kualitas produknya.
Hal itu dilakukan sebagai tolak ukur harga jual yang kemudian dikategorikan menjadi grade A, B, C, hingga D.
Jadi kalau grade A itu barang yang memang seperti baru, tapi trennya lama nih.
Kalau grade B, grade B itu hampir sama seperti grade A, tapi dia sudah terbuka boxnya, segel sudah terbuka.
Dan mostly sih barang display.
Nah, kalau grade C lebih, jadi kalau kita ambil contoh TV ya.
Kalau grade C-nya TV itu boxnya sudah tidak ada, ada scratch, fungsi itu tidak jelek gitu ya.
Terus kalau grade D itu lebih kayak penurunan lagi dari grade C.
Jadi dia ada mungkin di TV-nya ada stretch atau remote-nya remote universal seperti itu sih.
Atau mungkin ada dent, terus boxnya sudah nggak ada kartu garansi seperti itu.
Tapi fungsi baik.
Sementara bentuk kerjasama dengan supplier, Kukuruyuk menentukan pola bisnis konsinyasi atau titip jual barang.
Dalam bentuk kerjasamanya ini, supplier akan menitipkan barang ke Kukuruyuk.
Lalu pihak Kukuruyuk akan melakukan grading serta menentukan harga, kemudian melakukan pengiriman ke pembeli.
Dengan hadirnya Kukuruyuk, supplier dapat lebih masif untuk menjual barang refurbishnya.
Manfaat ini seperti diungkap salah satu suppliernya.
Kita setiap bulan juga rutin ada barang tarikan ya, elektronik, IT produk, gadget, dan jumlahnya juga selalu ada.
Continue kita kirim ke Kuku untuk bisa di sana juga dilepas dengan lebih masif ya.
Jadi transaksinya kan kalau e-commerce kan kita tidak tergantung toko offline, pembeli dari mana saja.
Dan itu sangat.
Cepat membantu untuk penjualan ya barang-barang tersebut.
Peminat barang refurbish ini cukup banyak.
Satu sisi saya bisa mendapatkan barang yang lebih murah, yang terjangkau, terus sesuai budget.
Saya dengan budget misalkan 500.000, saya beli di luar dengan harga second.
Tapi aksesorisnya nggak lengkap gitu kan, itu kan second.
Tapi kalau di Kukuruki ini menawarkan grade A itu dia dapat.
Sampai nampak seperti baru itu saya beli.
Itu dengan harga yang sama gitu.
Jadi saya di luar harga 500.000 ini dapat barang yang second, lebih baik saya beli Kuruyuk gitu grade A.
Melihat animo masyarakat terhadap persepsi barang refurbished yang semakin positif di Indonesia,
Perusahaan ini optimis dapat berkembang dan merubah pola pikir pelanggan terkait barang refurbish.